Ntar nyokap gue tau gimana?
Kamu pasti belum baca kamus itu kan?
Nah, aku itu ke sini buat cariin kamu pacar.
Aku gak kenal siapa-siapa lagi selain kamu.
Terus kalau misalnya
Ngapa sih lo teriak-teriak aja?
Bikin emak jantungan aja.
Kagak ada apa-apanya.
Ada tikus aja kayak ngeliat dedemit.
kamu kenapa sih

Pengen lihat tikusnya di mana? Ke.
Kagak usah, Nya, kagak usah.
Biar ntar Aryo aja yang nyari tikus.
Diam dulu, diam, diam.
Mana tikusnya susah banget.
Kagak usah, Nya, kagak usah.
Tikusnya udah dapat nih, Nya.
Jadi nya kagak usah masuk ya.
Ah, tuh kan ya, bener kan?
Bagus dah kalau begitu.
Makanya jadi orang jangan jorok.
Oh, elah tikus sampai resep banget di kamar lu.
Lu kagak usah beri.
Katanya lu bidadari.
Aku itu emang bidadari.
Rumah aku itu di langit.
Tapi tangan kamu tuh bau banget.
Terus lupa nyuci tangan.
Oke deh, gini aja deh.
Kalau lu tuh adalah bidadari dari kayangan.
Nah, sekarang lu ngapain di sini?
Lu ngapain dari negeri kayangan yang lu bilang itu?
Tiba-tiba lu datang ke bumi.
Iya, jadi aku itu ditugasin sama bunda aku.
Emang bidadari punya bunda ya?
Hah, makin aneh aja.
Aku punya bukti-buktinya.
Apaan lagi sih?
Lo tuh gak pantas jadi pacar gue.

Baru punya motor aja lo belagu.
Aku punya semua bukti.
Yang nunjukin kalau kamu itu menderita banget jadi jomblo.
Jadi lu selama ini.
Termasuk lu rekam.
Ya enggak lah.
Ih, kamu tuh gak kayak gitu.
Aku cuma ngerekam kegiatan kamu di rumah pohon aja.
Karena emang tugas aku adalah mengamati para jomblo kayak kamu.
Kamu pelajarin semuanya.
Dan kamu gak akan jomblo lagi.
Ya dibaca dong, masa dimakan?
Mesti dari mana gua ceritanya?
Ngomong aja susah.
Lu percaya sama sesuatu yang gaib?
Maksudnya negeri-negeri dongeng?
Gaib aja ke gua kagak percaya.
Gue jadi bingung dah sekarang.
Gue percaya dongeng kok, gue percaya gaib.
Yang penting lu cerita. Apaan?
Gue gak jadi cerita deh.
Gue pulang aja ya.
Berantem aja lu sama gua.
Gua udah penasaran, penasaran.
Lu kagak mau cerita.
Ada tamu nih, nyariin lu yuk.
Ntar nyokap gue tau gimana?
Kamu pasti belum baca kamus itu kan?
Nah, aku itu ke sini.
Buat cariin kamu pacar.
Aku gak kenal siapa-siapa lagi selain kamu.
Kalau misalnya lu gak punya siapa-siapa dan lu cuma punya gua.
Lu mau tinggal di mana? Hah?
Kayaknya lu udah akrab banget tuh.
Udah kenal lama lu ya?
Punya teman ganteng begini.
Kagak pernah cerita sama nyak.
Ganteng banget yo.
Kayak yang di TV.
Tahu lah pokoknya begitu.
Tadinya bilang dia ganteng.
Matanya udah siwer.
Mata tuh dibuka.
Atau matanya banyak beleknya? Abu Seng.
Enak aja lu ya.
Nyak dikata begitu.
Nih mata gue udah buka banget.
Nih udah pada melodot di mata gua.
Lu tuh yang buta.
Awal rahum tuh.
Jelas-jelas itu dia laki.
Gue juga tahu yo.
Bisa bedain kali.
Saya temennya Aryo udah lama.
Ngerantau sini mau cari kerja.
Cari kerja di sini.
Boleh kan Tante saya numpang di sini?
Malah manyun aja kerjaan tiap hari.
Yuk enak yuk.
Ada temennya ganteng banget, yuk.
Mukanya panggil tante.
Ngapa lu pelangap-pelongo aja?
Udah sana bawa masuk.
Udah mau masuk ke mana, Nya?
Bawa ke kamar, Panjul.
Masa ke kebun?
Udah sana tenteng tuh bocah.
Tadi lu bilang sama gue lu bidadari.
Nah, tadinya bilang lu laki.
Lu tuh apaan sih?
Gue jadi bingung.
Kamu tuh gak usah bingung.